Pelabuhan hari ini. Detik-detik.
Masuknya banjir rob dampak tanggul jebol di kawasan industri Tanjung Mas Semarang Senin siang terekam kamera pegawai.
Pabrik. Air laut deras mirip bencana tsunami menerjang masuk ke
Area pabrik. Ribuan buruh pun dipulangkan lebih awal karena
Air terus meninggi, mengancam keselamatan mereka. Sementara
Aliran listrik diputus agar
Tidak terjadi korsleting. Genangan rob juga.
Luber hingga jalan raya dan melumpuhkan.
Arus lalu lintas di
Kawasan pelabuhan.

Senin malam, Wali Kota Semarang langsung menggelar rapat darurat.
Dengan sejumlah pihak.
Jebolnya tanggul yang terjadi pukul 14.30 waktu Indonesia Barat itu.
Dipicu naiknya air pasang hingga 2,1 meter.
Dari estimasi awal 1,84 meter.
Banjirop memang sudah sering terjadi di kawasan ini.
Tapi kali ini merupakan rekor tertinggi selama satu dekade.
Selain merendam sejumlah pabrik dan melumpuhkan aktivitas.
Di kawasan industri Tanjung Mas.
Banjirop juga menggenangi wilayah permukiman di 6 RW.
Jiwa terdampak.
Tercatat ada 6 RW, 6 RW di Kota Semarang, di pesisir ini.
Yang dampaknya ada di 8.000 KK.
Nah, penanganan terhadap warga terdampak.
Kita sudah siapkan beberapa pos pengungsian.
Meskipun sebagian besar masyarakat tidak menghendaki mengungsi.
Hingga Senin malam, banjirop 1,5 meter masih mengepung.
Kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Dan melumpuhkan aktivitas bongkar muat.
Sejumlah sopir truk barang pun terpaksa harus menunggu.
Surutnya genangan banjirop selama beberapa jam ke depan.
Semua kendala kayak seperti kayak gini kan.
Dan juga waktu kita kalah.
Seharusnya kita sudah pulang, ini nggak pulang.
Ya itu aja lah.
Sementara itu Muhammad Ade Rizaldi,
Kepala Balai Besar Wilayah Sungai Pemali Juwana mengatakan,
Pihaknya sedang memetakan.
Seluruh tanggul yang jebol.
Rencananya tanggul penahan rob akan ditinggikan menjadi 2,4 meter.
Dan titik yang jebol akan ditutup sementara dengan karung pasir.
guna mengantisipasi banjirop pada Selasa siang.
Selain Semarang, banjirop juga menggenangi ruas jalan Pantura Semarang Demak.
Hingga menghambat arus lalu lintas.
Pihak BMKG Maritim Semarang memprediksi.
Puncak banjirop akan terjadi hingga Juni mendatang.
Fenomena Lanina yang memicu hujan deras.
Turut menjadi faktor yang memperparah rob. Tim Liputan.
Di Semarang, banjir rob juga menerjang sejumlah wilayah di Indonesia. Banjir rob setinggi hingga
Meter di jalur Pantura Demak membuat puluhan sepeda motor mogok. Lalu lintas juga macet panjang. Sementara di Rembang, Jawa Tengah, puluhan rumah warga rusak parah dihantam gelombang tinggi Laut Utara Jawa. Gelombang tinggi sekitar 4 meter terjadi di Laut Utara Jawa.
Di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Senin siang.
Gelombang tinggi ini juga menerjang puluhan rumah warga.
Di Desa Gegunung, Kecamatan Rembang, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Akibatnya puluhan rumah warga pun rusak dan terendam banjir.
Menurut salah seorang warga,
Gelombang tinggi yang mulai datang sejak pagi hari ini.
Baru pertama kali terjadi.
Warga berharap pemerintah daerah bisa segera memberikan bantuan.
Agar abrasi tidak meluas ke
Ombak setinggi 3 meter juga tidak henti-hentinya menerjang.
Pemukiman nelayan di Kelurahan Sidomulyo, Kabupaten Tuban, Senin siang.
Kuatnya hempasan ombak menyebabkan air laut naik ke daratan.
Sehingga menyebabkan banjir rob.
Air setinggi 30 cm menggenangi jalan-jalan serta pekarangan rumah.
Bahkan sejumlah perabot dan peralatan menangkap ikan.
Juga turut terendam banjir.
Kondisi ini memaksa para nelayan berhenti melaut.
Cuaca buruk dan gelombang laut tinggi terjadi merata di 5 kecamatan.
Mulai Kecamatan Bancar, Tambakboyo, Jenu, Tuban Kota, dan Kecamatan Palang.
Terus upaya yang dilakukan apa ini, Pak?
Dibuat tanggul ini airnya tidak masuk di rumah.
Ini berarti berhenti melaut, Pak, nelayan ini, Pak?
Ya, banyak yang berhenti semuanya ini.
Jalan Pantura Demak, Jawa Tengah.
Tepatnya di Desa Sidogemah, Kecamatan Sayung Demak,
Atau di kilometer 1112 terendam banjirop cukup tinggi.
Ketinggian air berkisar antara 20 hingga 50 cm.
Membuat banyak sepeda motor yang mogok.
Para pengguna jalan terpaksa mendorong kendaraannya menerjang banjir.
Kondisi ini membuat jalur nasional yang menghubungkan.
Semarang, Kudus menuju Surabaya nyaris lumpuh.
Arus lalu lintas dari arah barat ke timur atau sebaliknya.
Mengalami kemacetan panjang hingga 4 km.
Sidorawuh RT 3 RW 2.
Ini kedalaman banjirop sampai berapa nih Pak sini Pak?
Kedalamannya 80.
1 meter pernah seperti ini.
Oh, yang masuk dalam rumah banyak, Pak?
Harapannya Pak warga dengan kondisi
Harapannya ya ada bantuan dari pemerintah.
Menurut warga, banjirop kali ini sangat besar.
Karena kondisi debit sungai yang penuh setelah sebelumnya diguyur hujan deras.
Meliputan CNN Indonesia.